Suksesi pemilu 2024 semakin menghangat, poros baru terbentuk menjadi koalisi pertama.
Yang dideklarasikan pada pertemuan tiga ketua umum partai pada Kamis malam kemarin.
Partai Golkar, Partai Amanat Nasional, dan Partai Persatuan Pembangunan.
Membentuk Koalisi Indonesia Bersatu.
Apakah koalisi ini akan kokoh hingga perhelatan 2024 nanti?
Atau ini sekedar koalisi prematur yang kemudian masih akan berubah?
Seiring dinamika yang akan semakin tinggi jelang tahapan pemilu nanti.
Kami akan mengulasnya bersama tiga narasumber, satu sudah bergabung.
Kali ini ada Ahmad Doli Kurnia, Wakil Ketua Umum Partai Golkar.
Dan nanti juga akan bergabung Edi Suparno, Sekjen Partai Amanat Nasional.
Dan Hoirul Umam, Direktur Eksekutif Indo Strategik.
Bang Doli, selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini menarik sekali pertemuan yang terjadi pada semalam.
Ini ada tiga ketum partai, Pak Erlangga, kemudian Pak Zulkifli Hasan.
Dan Pak Suharso Monoarfa.
Tiba-tiba kemudian mengumumkan ada poros baru, Koalisi Indonesia Bersatu.
Nah, ini bagaimana kemudian perencanaannya sehingga akhirnya menghasilkan pertemuan yang
Yang menghasilkan satu koalisi baru ini?
Koalisi pertama menjelang Pilpres 2000 dan juga Pemilu 2024, Bang Doli.
Ya, sebetulnya buat kami, buat Airlangga ini kan bukan sesuatu yang baru dan tiba-tiba. Ya.
Jadi tidak tiba-tiba ya?
Dalam mungkin setahun, satu tahun belakang, satu tahun setengah belakang ini.
Kan Pak Erlangga juga sering melakukan silaturahim.
Yang kita sebut sebagai silaturahim kebangsaan ya.
Saling mengunjungi dan dikunjungi.
Jadi Pak Erlangga pernah bertemu dengan Pak Prabowo.
Bertemu dengan Pak Zulkifli Hasan berapa kali.
Juga datang ke DPP, Pak Suarso Monoarfa juga seperti itu.
Dengan Pak Surya Paloh juga begitu gitu.
Nah, itu kan sebetulnya proses proses awal untuk membangun komunikasi politik ya.
Sesama partai politik untuk bagaimana menciptakan situasi yang lebih kondusif.
Untuk jalannya pemerintahan kita ini kan gitu.
Nah, tapi kemudian kan dari pembicaraan pembicaraan itu tentu harus ada apa namanya.
Progres gitu ya. Ada hal-hal yang dibicarakan yang mungkin diarahkan lebih konkret gitu.
Nah, pertemuan tadi malam itu salah satu bentuk wujud ya kristalisasi atau progres.
Dari pembicaraan-pembicaraan sebelumnya bahwa mungkin ada yang perlu dikonkretkan seperti itu.
Nah itu dia, konkret begitu ya. Kalau memang Pak Airlangga memang sudah kerap kali melakukan silaturahmi kebangsaan ini.
Tapi yang konkret tadi malam tiba-tiba langsung menghasilkan satu poros baru.
Satu koalisi baru. Apa kemudian yang membedakan? Apa yang disepakati sehingga bertiga secara sepakat?
Langsung mengumumkan satu koalisi yang ajek begitu. Apakah ini ajek juga?
Nah, kita juga mau tahu nih, Bang Doli.
Saya itu tadi saya lagi on air di Metro.
Ya, silakan, silakan Bang Doli, silakan dijawab.
Ini agak masuk suara siapa ya ini ya?
Oke, mungkin narasumber lain yang mencoba bergabung, tapi silakan dijawab pertanyaan saya.
Jadi sekali lagi ini proses yang sebetulnya berkesinambungan, bukan sesuatu yang tiba-tiba.
Jadi pembicaraan-pembicaraan sebelumnya itu kan kita membicarakan atau menjajaki.
Kesamaan visi kita, ya kan, apa rencana dan agenda kita ke depan.
Program-program kita apakah bisa ada yang sama.
Nah, semua dasarnya itu adalah untuk kepentingan bangsa dan negara.
Nah, kemudian ada pembicaraan yang lebih menukik lagi gitu ya.
Nah, ternyata juga antara ketua umum Partai Golkar, ketua umum Partai Amanat Nasional,
Dan Partai Persatuan Pembangunan itu punya kesamaan.
Kesamaan itu adalah bahwa pertama ada komitmen ya.
Komitmen bahwa kita akan ikut menjaga, kemudian menjaga bahwa seluruh program pemerintah ini.
Sampai 2024 ini akan kita sukseskan, kira-kira gitu lah ya.
Kita harus tuntaskan pemerintahan ini sampai 2024.
Kemudian yang kedua juga.
Ada program-program yang kita anggap atau ketua tiga partai politik ini menganggap ini program yang penting dan strategis.
Untuk dilanjutkan pada periode periode berikutnya, misalnya salah satu soal pemindahan ibu kota negara.
Bagaimana kita meningkatkan kualitas produk produk dalam negeri kita dan seterusnya gitu.
Nah, oleh karena itu, yang ketiga.
Maka pemilu tahun 2004 itu harus disukseskan.
Nah, dari tiga itu kemudian berlanjut. Ya.
Bahwa untuk menggaransi itu semua, ya, rencana rencana itu.
Nah, ketiga partai politik ini bersepakat untuk juga meneruskan ya tadi ya.
Bahwa kita meyakini kalau tiga partai ini bisa menjaga koalisi terus bersama.

Pemerintahan berikutnya tentu harus dimulai dari ketiga partai politik ini.
ketiga partai politik ini
Kira itulah dasar kemarin.
Dan latar belakang pertemuan dari.
Tiga ketua partai politik itu.
Oke, kalau kemudian.
Kaitannya dengan pemilu 2024.
Apa kesepakatan yang kemudian
Dicapai? Apakah memang sampai
Sudah sevisikah kemudian dua partai
Lain untuk mengusung.
Erlangga Hartarto yang kemudian diusung oleh Golkar.
Golkar misalnya, Bang Doli?
Pertemuan ini kan tidak.
Bisa langsung kemudian.
Sekali jadi selesai gitu ya.
Berikutnya kan harus dilalui. Tahap pertama.
Ini kan ada kesepahaman dulu.
Dengan visi dan misi.
Yang sama tadi dengan agenda yang.
Sama tadi. Nah, kemudian.
Nanti pada pertemuan pertemuan berikutnya.
Nanti bicara tentang soal.
Berikutnya dalam rangka memperkuat.
Koalisi ini ya. Sehingga tadi misalnya.
Ada yang mengkhawatirkan kan.
Terus koalisi yang mungkin.
Masih belum kuat.
Dan segala macam. Nah, nanti tentu ada dalam proses.
Nah, dalam proses itu nanti dibicarakan.
Selain tadi sudah kita kan ketemu.
Dulu nih kepentingan yang lebih.
Besar, kepentingan bangsa negara. Nah, tahapan.
Berikutnya baru kita bicara tentang.
Dan kemudian menyamakan kepentingan.
Kita masing-masing itu menjadi kepentingan bersama.
Oke, yang jelas ini.
Bukan koalisi dadakan begitu ya.
Sudah bergabung bersama kita.
Mas Hoirul Umam, Direktur.
Eksekutif Indo Strategik. Selamat malam.
Selamat malam, Mbak. Iya.
Saya sudah bertanya.
Langsung gitu ya, kurang lebih.
Mengelaborasi apa yang terjadi dalam.
Pertemuan semalam ke Bang Doli nih.
Di sini. Mas Umam.
Saya minta komentar Anda mungkin dari penjabaran.
Yang sempat Anda dengar mengenai.
Kemudian sudah dicapai.
Pada saat pertemuan tiga.
Ketua umum partai.
P3 ini, Anda melihatnya bagaimana?
Kalau tadi Bang Doli.
Ini bukan dadakan kita bicara sesuatu.
Yang lebih besar. Anda melihatnya bagaimana?
Ini akan kokohkah? Akan
Sampai 2024 atau mungkin.
Banyak yang kemudian mengatakan masih.
Prematur dan lain sebagainya. Anda melihatnya bagaimana?
Saya pikir memang relatif masih terlalu.
Dini untuk membicarakan soliditas.
Sebuah partai politik dalam.
Masih dalam rangka.
Sekitar 1 sampai 1,5 tahun.
Di bulan September 2020.
Yang menjadi concern di sini adalah.
Memang strategi yang digunakan.
Adalah lebih menggunakan.
Wacana untuk melakukan.
Keberlanjutan dari pemerintahan.
Presiden Jokowi itu sendiri.
Problemnya adalah kalau misal kemudian.
Menggunakan argumen dan juga narasi.
Keberlanjutan, maka argumen itu memang.
Hanya fokus pada konteks.
Partai-partai yang berada di level
Internal pemerintahan. Nah.
Kemudian pertanyaannya, bagaimana dengan
Narasi dan juga komunikasi.
Politik yang dilakukan oleh Golkar dengan
Partai Demokrat dan juga dengan
Partai PKS misalnya, yang saat ini.
Berada di luar pemerintahan.
Maka oleh karena itu.
Ini masih menjadi agak problematik.
Masih agak menjadi.
Hal yang perlu diklarifikasi.
Sekaligus juga untuk.
Apa ya, semacam spekulasi.
Karena muncul juga spekulasi.
Di ruang publik misalnya.
Pak Erlangga sendiri memiliki.
Janji politik kepada presiden.
Jokowi misalnya untuk menyerahkan.
Pada jelang Juni.
Yang kemudian akan dijadikan.
Sebagai sebuah bargaining position.
Untuk mendapatkan restu presiden.
Untuk maju dalam kontestasi.
Di pemilu.
Menjadi concern saya selanjutnya.
Mbak, adalah saya merasa.
Sendiri menjadi jangkar koalisi dan
Internal pemerintah, misalnya PAN.
Dan juga P3, maka itu akan menjadi.
Sebuah basis kekuatan yang cenderung.
Kurang begitu solid.
Pan dan P3 sendiri juga.
Di-drive oleh kepentingan yang sifatnya.
Jangka pendek. Misalnya apa?
Sampai saat ini masih sangat.
Berharap untuk bisa mendapatkan.
Jatah kursi menteri yang konon kabarnya.
Pasca Lebaran ini akan ada reshuffle.
Khusus untuk PAN. Yang kemudian.
Di sisi yang lain P3 sendiri dengan
Menterinya sebagai kepala
Bappenas memiliki proyek besar.
IKN, agenda pembangunan IKN.
Golkar sendiri juga punya agenda besar.
Dengan undang-undang Omnibus Law.
Dan lain sebagainya. Artinya.
Kalau narasi melanjutkan.
Keberlanjutan pemerintahan Jokowi.
Ini sesuai dengan kehendak rakyat.
Narasi yang dikehendaki oleh rakyat.
Menjadi sebuah problem yang cukup pelik.
Bagi pembentukan koalisi ini.
Maka saya pikir di level ini.
Golkar perlu membaca ulang.
Continuation ataukah perubahan?
Atau change. Kalau
Misal ternyata tapi.
Menghendaki perubahan, maka kemudian.
Agenda narasi yang diajukan oleh
Golkar menjadi kurang relevan.
Oleh karena itu di level ini.
Apa yang dilakukan.
Oleh Golkar itu akan menjadi satu.
dinamika yang cukup sehat ya.
Dalam ruang demokrasi, tetapi.
Apakah kemudian akan berlanjut?
Atau tidak akan bergantung.
Pada dinamika. Kalau
Politically marketable, maka akan.
Sifat jangka panjang. Tapi
Kalau misal tidak, maka harus.
Diantisipasi akan ada misalnya.
Pihak-pihak yang take out.
Dari semua koalisi.
Karena mereka akan berhitung.
Dalam konteks pemilu 2024.
Yaitu siapa yang punya kemungkinan.
Menang lebih besar.
Kontestasi. Oke, apa kemudian?
Apa kemudian faktor yang menentukan?
Tadi Anda katakan kemungkinan akan.
Check out dari koalisi ini?
Iya, kalau misal.
Posisi check out, saya pikir akan
Di-drive oleh satu kalkulasi politik.
Yang cukup besar yaitu.
Terkait dengan potensi kemenangan.
Dalam konteks ini memang.
Yang kemudian harus dihadapi oleh Pak Erlangga.
Adalah upaya untuk
Mengakselerasi dan juga.
Meningkatkan elektabilitas secara signifikan.
Karena bagaimanapun juga.
Elektabilitas menjadi salah satu variable.
Utama. Meskipun sekali lagi.
Elektabilitas kan menjadi.
Variabel yang menentukan dalam konteks.
Koalisi. Kita masih belajar, Mbak.

Pak Dahlan Iskan itu salah satu tokoh.
Yang punya elektabilitas cukup tinggi.
Mood publik adalah.
Menghendaki perubahan, maka.
Kemudian tingginya elektabilitas itu.
Kemudian menjadi bubble.
Mudah mengembang tapi juga.
Mudah mengempis. Nah, oleh karena itu.
Di level ini harus kita cek lebih dahulu.
Apakah rakyat menghendaki
Gain dari perubahan.
Pemerintahan Pak Jokowi selama 10 tahun.
Terakhir ini. Oke, Bang Doli, silakan ditanggapi.
Apakah kemudian pembentukan koalisi ini
Juga melihat bagaimana.
Gabungan parpol-parpol menuju.
Dan menjawab kemudian.
Tadi yang sempat disebutkan.
Bagaimana ini koalisi dibentuk.
Semacam untuk mendapat spekulasinya.
Mendapatkan restu dari Presiden.
Ya, pertama saya ingin
Atau kemudian ada perubahan itu kan pilihan.
Nah, buat Golkar.
Dan kemudian buat p tiga.
Dan terakhir ada PAN sekarang sudah.
Bergabung di dalam koalisi.
Pemerintahan, ya itu sudah pilihan.
Kita dari awal. Nah, oleh karena
Pilihan itu juga kita.
Membangun koalisi ini dan kemudian.
Dengan pilihan itu kita juga akan.
Kita ke depan gitu. Nah.
Seterusnya itu kan memang akan diuji.
Berikutnya ya. Dan.
Kalau kita lihat dalam kontestasi.
Sebelumnya di mana pun ya, baik di
Indonesia maupun di luar negeri ya memang selalu akan ada.
Perubahan kan seperti itu. Dan itu memang.
Satu hal yang dalam konstitusi.
Biasa saja. Itu yang pertama.
Nah, yang kedua.
Saya kira juga sebetulnya.
Kalau disebut terlalu.
Dini, memang ini.
Saya kira ingin membangun supaya.
Satu budaya politik baru juga ya.
Bagaimana kita membangun koalisi.
Bagaimana kita membicarakan.
Tentang masa depan.
Bangsa dan negara ini juga.
Sebetulnya bisa dibicarakan sejak awal.
Ya, sejak awal dan.
Kemudian kita bicara tentang.
Hal-hal yang besar. Nah, tentu.
Tantangannya kemudian adalah.
Ya. Dan salah satu.
Yang membuat kita.
Kuat atau tidak, bagaimana.
Tahapan berikut yang saya katakan.
Tadi itu bisa dijalankan dengan komitmen.
Terutama ketua umum antar partai politik yang.
Bertiga ini. Nah, yang ketiga.
Adalah saya perlu jelaskan bahwa.
Bukan koalisi yang kemudian.
Tertutup ya. Dan
Sudah dijelaskan bahwa.
Kita masih membuka.
Diri. Dan sejak awal juga Golkar.
Sudah mengatakan Golkar siap.
Bekerjasama dengan partai.
Memang di tahap awal ini.
Dengan PAN dan P3.
Sudah agak lebih konkret.
Nah, tentu kita harus juga.
Baru ke depan dan.
Sekali lagi, kami masih terbuka.
Pun misalnya selama ini.
Sudah dibangun komunikasi dengan.
Katakanlah Demokrat dengan PKS.
Nasdem atau dengan siapa saja.
Kemarin juga dalam pembicaraan tiga ketua.
Partai politik itu juga sama.
Ini sangat masih memungkinkan untuk kita.
Politik yang lain untuk bersama.
Dasarnya adalah.
Untuk kepentingan bangsa dan negara.
Oke, kita akan elaborasi lebih lanjut lagi.
Keterbukaan koalisi ini terhadap
Partai-partai lain, tapi saya ingin menyapa.
Satu narasumber yang sudah bergabung.
Lagi ada Mas Edi Suparno.
Sekjen PAN. Selamat malam.
Selamat malam, Mbak Eva. Baik, kita akan
Elaborasi lebih lanjut lagi soal.
Kesepakatan apa saja yang kemudian
Terjadi tadi malam.
Tapi kita harus break dulu, kita akan lanjutkan sesaat lagi.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.
Ya, Anda kembali di
CNN Indonesia Newscast kami masih membahas.
Koalisi Indonesia Bersatu. Saya langsung ke
Mas Edi. Mas Edi, apa yang
Kemudian membuat PAN.
Akhirnya sepakat untuk berkoalisi dengan.
Kita memang sudah melakukan pembicaraan.
Cukup lama di antara.
Partai-partai tersebut. Bahkan.
Dengan partai-partai juga lain juga sudah.
Kita lakukan. Kebetulan.
Memang cukup intens.
Dari Golkar maupun dari P3.
Sehingga kemarin itu.
Pertemuan bisa terlaksana.
Dasar yang di mana.
Kita merasa bahwa sudah.
Sepatutnya, sudah selayaknya dan waktunya.
Untuk kita sampaikan kepada
Publik bahwa ini adalah.
Sebuah budaya politik.
Baru yang kita sampaikan kepada
Masyarakat bahwa segala sesuatu itu.
Dipersiapkan dari awal.
Segala sesuatu itu bukan.
Ujuk-ujuk di belakang, ujuk-ujuk di
Ujung, sehingga terkesan.
Tidak bekerja untuk 2000.
Ini untuk mengawal.
Pemerintahan agar bisa.
Sampai ke 2024 dalam kondisi.
Yang baik. Karena seperti yang
Disampaikan oleh ketua umum saya.
Pak Zulkifli Hasan, pekerjaan.
Kita berat saat ini. Jadi
Harus dijinjing bersama-sama.
Kita menghadapi COVID yang masih belum.
Selesai, kita menghadapi harga.
Pangan tinggi, harga energi tinggi.
Inflasinya masih tinggi. Jadi.
Pekerjaan ini harus dilaksanakan.
Oleh kita semua. Dan.
Koalisi ini akan membangun gagasan-gagasan.
Kesehatan, dan lain-lain.
Mana akan mengawal dan membantu.
Pemerintahan ini untuk bisa.
Melalui berbagai rintangan yang
Ada di depan mata. Jadi itu salah satu.
Konsep dasarnya. Jadi kita tidak
Oke, kalau kemudian.
Kemudian PAN juga sepakat.
Karena kita tahu Golkar memang sudah.
Punya capresnya Airlangga Hartarto. Apakah
Kesepakatan itu juga dihasilkan.
Kan kita baru pertama kali.
Ketemu kemarin secara resmi.
Meskipun pembicaraan di antara kita.
Sering terjadi. Tetapi kemarin.
Semua hadir dengan.
Pikiran terbuka. Dengan
Opsi-opsi yang terbuka.
Jadi tidak ada yang spesifik dibahas.
Jadi karena kita pembicaraan masih.
Akan berlangsung lebih lanjut lagi.
Lagi nanti akan dibuat.
Semacam tim perumus pekerja.
Dari masing-masing partai.
Nah, di situlah kemudian gagasan-gagasan itu.
Untuk kita sampaikan.
Kepada masyarakat. Supaya apa?
Masyarakat juga tahu bahwa partai ini.
Betul-betul bekerja untuk tujuan masyarakat.
Memberikan solusi untuk masalah kesehatan.
Bagaimana solusi untuk masalah.
minyak goreng, harga BBM yang tinggi.
Dan lain-lain. Jadi kira ini dulu.
Yang kita bahas karena itulah merupakan.
Pekerjaan kita yang utama yang ada di depan mata.
Oke, karena kemudian kalau
Kita bicara koalisi, salah satu hal.
Yang kemudian ditunggu-tunggu adalah.
yang kemudian nanti akan diusung di dua ribu dua puluh
Karena kita tahu memang dengan
PAN dan juga P3 sudah bisa.
Untuk mencalonkan satu pasangan.
Begitu ya Pak Bang Doli.
Sejauh mana kemudian?
Mencapreskan Erlangga Hartarto nantinya?
Ya, tentu.
Itu nanti akan.
Akan dimasukkan dalam pembicaraan-pembicaraan.
Di tahap tahap berikutnya.
Jadi saya kira walaupun kemarin sudah.
Tadi seperti yang
Saya jelaskan bahwa ini prosesnya.
Juga sudah cukup panjang dan kemudian.
Tadi malam kita.
Harus menyampaikannya ke publik.
Nah, tetapi juga.
Sampai ke masalah-masalah.
Teknis sampai persiapan.
Ke pemilu 2024 itu membutuhkan waktu dan.
Kemudian tahapan-tahapan berikutnya.
Nah, intinya ada kesepahaman.
Bersama bahwa kita akan terus.
Bersama gitu ya.
Tadi dengan agenda agenda yang.
Dijelaskan tadi itu.
Jadi nanti itu akan.
Dimasukkan di dalam pembicaraan-pembicaraan.
Oke, kalau kemudian kita
Bicara perbincangan-perbincangan tadi.
Bang Doli mengatakan bahwa koalisi ini.
Masih terbuka begitu ya untuk partai-partai lain.
Kita tahu bahwa sebelum pertemuan dengan
Ketum PAN dan juga P3.
Pak Erlangga ini bertemu.
Dengan ketua Nasdem, ketua Nasdem.
Kemudian juga Ketum Demokrat.
Sejauh mana kemudian kelanjutan?
Dari silaturahmi itu?
Apakah ini artinya
Silaturahmi yang sebelumnya ini sudah.
Sudah gugur begitu ya.
Sudah tidak perlu dibicarakan lagi karena sudah ada.
Saya sampaikan tadi bahwa.
Ini masih terbuka.
Dan tidak menutup.
Kemungkinan sama sekali, kita terus.
Membangun komunikasi dengan partai partai.
Yang lain bahkan kita.
Ingin membangun koalisi yang lebih besar lagi.
Bersama partai politik yang lain.
Rumusan-rumusan pembicaraan yang.
Selama ini mungkin dilakukan.
Dan segala macam itu, ini nanti.
Kita akan rajut lagi ya.
Ini yang tiga dulu sudah.
Mulai agak lebih maju.
Nah, tentu kalau kemudian selama ini.
Pembicaraannya itu berdasarkan.
Kepentingan bersama yang diawali.
Dengan kepentingan besar untuk bangsa dan negara.
Itu saya kira kita juga masih.
Sangat terbuka dan.
Sangat memungkinkan untuk bisa.
Melanjutkan pembicaraan dengan partai.
Politik yang lain, termasuk juga ingin.
Membangun koalisi bersama.
Yang lebih besar. Gitu. Oke, jadi.
Nasdem dan Demokrat ini tidak akan
Ditinggalkan Golkar begitu ya, Bang Doli?
Saya katakan tadi kita.
Sangat terbuka dan memungkinkan.
Bekerja sama dengan partai politik mana pun.
Anda melihat seberapa dinamis?
Koalisi Indonesia Bersatu ini?
Mbak Eva, saya lihat masih.
Akan cukup dinamis ya, karena.
Seringkali menurut pengalaman.
Yang ada itu ditentukan di detik-detik.
Jangka panjang pun tidak menjamin.
Itu akan berjalan. Masih ingat apa yang
Terjadi dengan perjanjian batu tulis.
Sebuah perjanjian yang dirumuskan.
Sedemikian rupa yang diharapkan.
Kemudian bisa menjadi penentu.
Arah koalisi 5 tahun yang akan.
Datang misalnya, tapi ternyata.
Doesn't work, tidak berjalan. Nah,
Oleh karena itu tentu.
Ini akan menjadi tradisi yang baik.
Yang dilakukan oleh Golkar, oleh PAN.
Dan juga P3 untuk mendiskusikan.
Pastikan agenda koalisi yang lebih solid.
Pada rentang waktu 1,5 tahun.
Sebelum penetapan capres cawapres.
Yang menjadi kendala.
Siapa kemudian komposisi
Diusung, yang akan ditawarkan.
Dalam konteks kontestasi mendatang itu.
Karena bagaimanapun juga.
Komposisi capres cawapres itulah yang
Kemudian akan jadi.
Penentu bagi soliditas.
Dan juga bagi kekuatan dari.
basis koalisi tersebut.
Kalau misal deklarasi di fase
Awal dilakukan oleh Golkar.
Kemudian PAN dan juga P3.
Tetapi pada saat yang sama proses komunikasi.
Sebelumnya dilakukan dengan PKS.
Dengan Demokrat, dengan Nasdem.
Tetapi kemudian dilakukan secara terpisah.
Maka besar kemungkinan.
Hal itu mengindikasikan ada.
Komunikasi yang belum selesai.
Dengan Nasdem dan juga dengan PKS.
Tetapi kemudian relatif sudah satu.
pemikiran dengan PAN dan juga P3.
Nah, maka kemudian.
Di sini bergantung akan.
Kalau dalam konteks ini yang ditentukan adalah.
Golkar mengunci misalnya.
Nama Pak Erlangga sebagai posisi.
Sejauh ini melihat dari.
Kemudian popularitas beliau.
Masih cukup butuh usaha.
Yang sangat keras. Tetapi kalau
Misal ada skema lain misalnya, Pak Erlangga.
Menjadi posisi nomor dua.
Dengan kemudian membuka.
Ruang kemungkinan bagi hadirnya posisi.
Nama-nama baru yang lebih.
Anies Baswedan, ada nama Ganjar Pranowo.
Mungkin akan menjadi sebuah
Magnet politik tersendiri. Tetapi
Problemnya kalau misalnya memberikan ruang.
Pada nama nama itu.
Akan ada resistensi politik misalnya.
Dengan menghadirkan Pak Ganjar. Tentu.
Akan memunculkan resistensi politik dari
PDIP. Demikian juga dengan
Menghadirkan Mas Anies Baswedan.
Persoalannya kemudian apakah
Pak Erlangga memiliki.
Keikhlasan secara politik.
Memberikan ruang yang lebih besar.
Kepada Mas Anies misalnya.
Nah, oleh karena itu.
Jadi soal solid ataukah
Benih koalisi yang dilakukan.
Oleh Golkar, oleh PAN dan P3 ini.
Akan ditentukan oleh komposisi.
Capres dan cawapres yang.
Akan diajukan ke depan.
Jadi saya masih bisa.
Ini cukup solid kalau misal.
Nama yang diajukan cukup.
Politically marketable, tetapi kalau misal.
Tidak marketable, ini akan masih.
Sangat fragile. Baik.
Oke, Bang Doli silakan.
Ditanggapi, seberapa fleksibel kemudian.
Golkar ini soal penempatan.
Pak Erlangga sebagai capres?
Tentu kami di dalam Partai.
Golkar sudah mengambil.
Keputusan ya bahwa calon presiden.
Kita itu Pak Airlangga Hartarto.
Nah, tetapi kan kemudian di dalam.
Kita juga memahami bahwa.
Kita perlu melakukan.
Dengan partai politik yang lain.
Itulah kenapa tadi malam itu kemudian.
Kita bentuk bangunan koalisi antara
Partai politik ini. Nah, jadi.
Pembicaraannya juga sudah tidak bisa.
Bicarakan itu dengan.
Minimal dengan partai politik.
Bekerja sama tadi malam itu. Nah, termasuk.
Tadi saya sampaikan ketika.
Misalnya nanti kita masih.
Membangun komunikasi dengan partai politik.
Yang lain dan kemudian.
Ingin mengajak bersama-sama.
Membangun koalisi tentu ini berdasarkan.
Parpol, Golkar, PAN, dan P3.
Sangat serius dilakukan oleh.
Partai politik yang tadi bangun.
Kita bangun secara bersama dalam koalisi itu.
Baik, jadi Airlangga Hartarto.
Sebagai capres ini tidak harga mati.
Begitu ya, Bang Doli ya?
Kami sampai sekarang Golkar.
Tidak, belum ya.
Apa namanya, masih tetap konsisten.
Karena ini keputusan.
Keputusan yang formal, yang resmi.
Itu mulai dari Munas sampai.
Ke Rapimnas. Jadi.
Posisi Golkar sampai saat ini.
Posisi kita masih mengusung Pak Erlangga.
Sebagai calon presiden. Oke, kita akan.
Lihat bagaimana kemudian dinamikanya dalam.
Koalisi Indonesia Bersatu.
Bang Doli harus meninggalkan kita, tapi kita akan
Lanjutkan dialog ini sesaat lagi dengan.
Mas Edi dan juga Mas Umam.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast. Kami akan kembali sesaat lagi. Ya, Anda kembali di CNN Indonesia.
Newscast, kami lanjutkan dialog. Saya ke Mas Edi lagi. Mas Edi, kalau tadi Bang Doli mengatakan bahwa koalisi ini masih terbuka begitu ya untuk partai lain bergabung. Sejauh mana kemudian PAN melihat keterbukaan?
Konsep bahwa kita perlu merajut persatuan, tidak akan kemudian mengedepankan politik identitas, silahkan bergabung dan kita akan menyambut dengan tangan terbuka. Jadi saya kira saat ini kita sangat terbuka untuk teman-teman parpol yang lain bergabung.
Baik itu parpol yang ada di parlemen maupun yang belum berada di parlemen.
Jadi saya kira makin banyak yang ingin bergabung justru lebih baik.
Seperti yang saya ingin kutip apa yang disampaikan oleh Ketua Umum saya, Pak Zulkifli Hasan.
Bahwa beliau mengatakan pekerjaan kita saat ini besar, banyak.
Jadi kalau kita lakukan bersama-sama justru ini akan semakin baik.
Untuk kita bisa meringankan beban masing-masing.
Jadi saya kira untuk konsep ini kita sangat terbuka ke depannya.
Oke, sejauh mana kemudian komunikasi itu akan dilakukan?
Dengan partai-partai di luar Koalisi Indonesia Bersatu.
Itu sudah berjalan seperti yang sudah dilihat, sudah diketahui oleh masyarakat.
Ketua ketua umum partai saling mengunjungi, saling mendatangi.
Kita juga melakukan hal yang sama, kita sudah bertemu juga dengan partai PBB.
Kita bertemu dengan P3 dan lain-lain.
Kita juga melakukan kunjungan dengan Demokrat dan lain-lain.
Jadi saya kira konteks yang terlihat secara formal, secara kasat mata,
Itu memang dilihat apa namanya sekali-sekali.
Tetapi yang dilakukan secara informal yang tidak terlihat oleh publik.
Itu justru lebih intens lagi.
Jadi bisa diharapkan ke depannya akan ada lagi partai-partai yang bergabung.
Dan kami berharap semakin besar, semakin kokoh, semakin baik.
Apalagi kita memiliki persepsi yang sama untuk membangun sebuah politik gagasan.
Dan bukan politik identitas ke depannya.
Oke, Mas Umam, Anda melihatnya bagaimana?
Bagaimana kemudian Koalisi Indonesia Bersatu ini menciptakan peta
Atau sejauh mana dinamika politik ini akan terjadi menjelang dua ribu.
Dengan adanya koalisi ini, analisa Anda kemungkinan poros yang akan terjadi ini.
Akan berapa banyak di 2000?
Mbak Eva, kalau di poros koalisi Indonesia Bersatu,
Betul betul kemudian mampu menemukan komposisi capres cawapres yang marketable.
Maka dia akan tetap eksis dan juga akan solid di 2024.
Tetapi sekali lagi kalau misal kemudian tidak mampu menemukan komposisi capres cawapres.
Yang relatif bisa diterima oleh publik sesuai dengan public mood tadi.
Apakah sesuai dengan continuation?
Keberlanjutan dari.
Pemerintahan Pak Jokowi.
Ataukah perubahan karakter dari perubahan Pak Jokowi?
Maka kemudian itu akan menentukan.
Nah, kalau misal kemudian tidak mampu menghadirkan itu,
Saya khawatir koalisi ini akan menjadi semacam layu sebelum berkembang.
Nah, oleh karena itu akan betul betul ditentukan oleh dinamika itu.
Adapun kalau misal memang mampu menghadirkan kekuatan yang solid.
Maka dia akan menjadi satu jangkar poros sendiri.
Di luar katakanlah PDIP dan Gerindra.
Yang komunikasi politiknya sudah relatif lebih cair.
Dan sepertinya sudah menunjukkan optimisme untuk bersama sama di.
Sekaligus melunasi janji sejarah perjanjian batu tulis.
Maka kemudian akan ada dua poros yang kemudian muncul.
Dan dua poros ini masih menyisakan sejumlah kekuatan.
Tadi yang disebutkan, let's say Nasdem, kemudian Partai Demokrat, dan juga PKS.
Apakah kemudian ketiga partai ini yang berpotensi memiliki kekuatan
Suara sendiri untuk membentuk koalisi yang juga solid.
Apakah akan bergabung ke salah satu poros atau tidak.
Nah, itu akan menentukan apakah akan dua ataukah tiga.
Kalau ternyata komposisinya relatif masih memungkinkan.
Misalnya di PKS, di Demokrat, dan juga di Nasdem.
Kemudian Erlangga, misalnya Pak Zulkifli Hasan misalnya di poros Golkar. Kemudian.
Pan dan juga p tiga.
Sementara Prabowo Puan ada di PDIP dan Gerindra.
Tentu ini akan menjadi sebuah dinamika demokrasi yang akan menarik gitu.
Nah, tetapi sekali lagi situasi masih sangat cair, Mbak Eva.
Bahwa kemudian dinamika politik di detik detik terakhir.
Menjelang penentuan akan sangat menentukan.
Diskusi awal itu sangat penting, tetapi tidak mampu menjadi garansi.
Yang menentukan sebuah koalisi akan terbentuk pada detik detik terakhir.
Terutama dalam penentuan bulan September 2023 mendatang.
Oke, apa kemudian keuntungan Koalisi Indonesia Bersatu ini?
Menjadi koalisi pertama yang mengumumkan koalisinya begitu.
Positifnya dengan membentuk sebuah kesepahaman secara politik.
Maka kemudian tiga partai ini, terutama Golkar, PAN, dan juga B.
P3 bisa menjadi jangkar untuk menciptakan rumah politik.
Kalau sudah ada rumah politik yang solid, dengan kesepahaman yang solid.
Ibaratnya tinggal kemudian mencari tokoh yang kemudian bisa diangkat.
Oleh jangkar politik tersebut. Artinya sebenarnya ini model pendekatan.
Ada basis koalisi yang ditentukan oleh siapa yang akan diusung.
Siapa tokohnya, ada juga kemudian basis koalisi yang dibentuk oleh kesepahaman.
Antar partai partai politik baru kemudian nanti menentukan.
Siapa yang akan diusung itu di fase akhir.
Ini hanya soal pendekatan saja, tetapi dalam konteks ini pendekatan ini relatif baru.
karena biasanya kita belajar dari dua ribu empat dua ribu sembilan dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Personifikasi oleh figur yang kemudian akan menentukan apakah partai politik.
Tertentu akan bergabung atau tidak.
Nah, oleh karena itu, ini eksperimen politik yang menarik, Mbak.
Tetapi eksperimen politik ini juga mengandung risiko cukup besar.
Salah satu risikonya adalah kalau misal tidak mampu menghadirkan tokoh yang
Politically marketable, dia berpotensi menjadi layu sebelum berkembang.
Oke, Mas Edi, bagaimana kemudian koalisi ini nanti menjaring nama-nama yang muncul?
Apalagi misalkan Golkar sudah secara jelas mencalonkan ketua umumnya menjadi capres.
Menjaring tokoh-tokoh yang marketable.
Supaya koalisi ini tidak layu sebelum berkembang.
Ini sudah gampang, relatif lebih gampang diprediksi dalam artian begini.
Kita sudah melihat dalam survei-survei yang hadir dalam beberapa waktu ini.
Nama-nama mereka-mereka yang eligible, memiliki elektabilitas baik.
Untuk maju di dalam perhelatan Pilpres.
Jadi saya kira itu pilihan.
Ke depan itu sudah ada.
Tinggal nanti kemudian bagaimana dilakukan pemilihan itu untuk mencapai suatu hal.
Yaitu kalau kita baca textbook mengenai ilmu politik.
Ya, partai politik itu diciptakan untuk merebut kekuasaan.
Supaya apa? Supaya bisa mendatangkan perubahan.
Nah, untuk bisa mendapatkan perubahan itu dan berkuasa harus menang.
Nah, jadi ya tentu formulasi untuk menang itu yang akan kita bahas bersama-sama.
Tetapi untuk menuju ke sana,
Kita juga harus memberikan sesuatu kepada masyarakat.
Nah, inilah bukan, jadi jangan sampai ujuk-ujuk kita datang menawarkan apa namanya capres dan cawapres saja.
Tetapi ada waktu 1,5 tahun untuk kita bekerja.
Itu tidak kita manfaatkan.
Apalagi momentumnya sekarang ini adalah momentum terbaik bagi parpol untuk bekerja.
Karena apa? Di saat masyarakat sedang sulit,
Saat masyarakat membutuhkan bantuan.
Ketika itu parpol turun, pasti diingat oleh masyarakat.
Jadi masalah party ID yang selama ini menjadi permasalahan.
Itu bisa tertanggulangi dengan adanya gagasan yang real.
Kemudian manfaat yang langsung bisa dibawa oleh parpol kepada masyarakat.
Jadi kita bicara dua pekerjaan besar.
Ya, politik gagasan dan kemudian politik pemenangan untuk pilpres dan pemilu.
Oke, kalau kemudian tadi bicara sesuai survei.
Misalnya Mas Edi, artinya nama-namanya akan berada di luar tiga partai politik yang berkoalisi ini.
kalau kita lihat hasil survei tadi
Survei tentunya.
Ya, kembali lagi, saya kan tidak mau berandai-andai.
Tetapi kita lihat dari nama-nama yang ada di situ.
Ya, tentu kita melihat bagaimana nanti kita bisa berembuk, berembuk.
Untuk bisa mendapatkan formulasi terbaik.
Kembali lagi, kita menghormati posisi masing-masing partai.
Tetapi karena kita ingin kemudian berkoalisi untuk menuai kemenangan.
Tentu saya kira partai-partai ini juga siap.
Berdiskusi lebih lanjut.
Dan memiliki fleksibilitas untuk kita bisa menargetkan.
Bagaimana kita bisa menang dan membuat perubahan yang lebih baik ke depannya.
Oke, Mas Umam, kalau membuat strategi untuk kemudian memenangi pemilu begitu.
Anda melihatnya apa yang poin-poin apa yang kemudian harus diperhatikan?
Oleh Koalisi Indonesia Bersatu ini?
Ya, Mbak Eva, ada statement yang cukup menarik.
Yang disampaikan oleh Bang Doli dan juga Bang Edi.
Di mana statement itu juga justru menunjukkan ada inkonsistensi.
Dan juga mungkin kalkulasi yang belum selesai di internal koalisi Indonesia Bersatu.
Tadi di fase awal Bang Doli menyampaikan misalnya.
Tetap akan mencoba untuk mengusung Pak Erlangga.
Sebagai posisi capres dalam konteks koalisi ini.
Tetapi kemudian apa yang disampaikan oleh Bang Edi Suparno misalnya.
Mencoba untuk bersikap realistis dengan kalkulasi politik.
Yang tentu akan lebih rasional dengan dukan.
Yaitu nama-nama yang selama ini berada dalam radar.
Yang tertangkap dalam survei-survei besar.
Nah, kalau misal kita merujuk pada survei.
Most likely mainstream survei menunjukkan setidaknya ada tiga atau empat.
Misalnya, pertama ada nama Prabowo, ada Anies Baswedan,
Ada Ganjar Pranowo, ada Agus Harimurti Yudhoyono.
Nah, kalau misal kemudian.
Menggunakan argumen yang disampaikan oleh Bang Edi.
Maka kemudian ada argumen untuk mencoret misalnya nama Pak Erlangga.
Tentu ini akan menjadi hal yang menarik.
Apakah misalnya skemanya menempatkan satu tokoh yang relatif marketable.
Di posisi satu, kemudian Pak Erlangga akan legowo dengan posisi dua.
Nah, tetapi itu akan ditentukan oleh dinamika internal.
Tetapi kalau misal saya melihat dinamika di internal Golkar sendiri.
Akan betul betul berharap di mana Pak Erlangga betul betul mampu mendapatkan posisi yang lebih kuat.
Karena hal itu bukan hanya berimbas terhadap Golkar.
Tetapi juga betul betul berimbas terhadap masa depan dan juga nasib politik Pak Erlangga sendiri.
Kita tahu ada sejumlah hal yang dihadapi oleh Pak Erlangga.
Baik terkait dengan isu isu tertentu.
Terkait dengan masalah hukum.
Konon terkait yang ada di tangan Polri.
Kemudian yang kemarin baru saja dirilis oleh majalah Tempo.
Dan juga misalnya terkait dengan operasi politik yang dilakukan oleh orang orang di lingkaran Golkar.
Untuk menggergaji misalnya kepemimpinan Pak Erlangga.
Maka apa pun yang dilakukan, Pak Erlangga betul-betul membutuhkan political security.
Dan salah satu untuk mendapatkan political security itu adalah.
Dengan mendapatkan tiket koalisi baik berada di posisi capres maupun cawapres.
Jadi belajar dari apa yang disampaikan oleh Bang Doli dan juga Bang Edi Suparno.
Memang betul rasanya masih ada komunikasi dan juga kalkulasi politik yang belum selesai.
Dan akan terus didiskusikan dalam proses komunikasi di internal koalisi Indonesia Bersatu yang baru berumur 2 hari ini. Demikian, Mbak.
Oke, oke. Terakhir, Mas Edi.
Silakan ditanggapi dari apa yang kemudian dijabarkan Mas Umam.
Sekaligus bagaimana kemudian PAN berperan dalam sejarah baru.
Kalau yang tadi disebutkan Mas Umam dan menjaga akar agar sejarah baru ini.
Koalisi Indonesia Bersatu yang diumumkan jauh-jauh hari sebelum pemilu ini.
Bisa terus dikawal dan juga tidak yang layu sebelum berkembang begitu yang dikhawatirkan.
Ya, Mbak Eva, pertama kita hormati.
Posisi masing-masing partai.
Apa pun keputusan berangkat dari mana pun keputusan partai itu kita hormati.
Dan kita tidak akan mengurus dapur partai lain.
Jadi itu adalah ranah pribadi dari partai masing-masing.
Tetapi yang kita pikirkan adalah bagaimana koalisi ini.
Ke depannya bisa membawa kekuatan dari masing-masing partai.
Untuk bersama-sama kita letakkan di dalam meja.
Untuk kita kemudian menggodok sebuah konsep gagasan.
Dan ide yang besar ke depannya untuk bisa langsung kita aplikasikan.
Nah, ini yang menurut kami adalah pekerjaan besar kita depannya.
Dan salah satu pekerjaan besar kita ya tentu adalah bagaimana kita menghadirkan.
Sosok calon pemimpin yang terbaik tahun 2024.
Di mana kita berharap akan terjadi pergantian kepemimpinan dengan era pemimpin yang baru.
Nah, dalam hal ini ya inilah yang menjadi pekerjaan besar kami.
Kembali lagi juga saya juga ingin sampaikan bahwa.
Namanya politik itu adalah seni dari segala kemungkinan.
Jadi apa pun yang akan terjadi berkembang ke depannya.
Ya, itu adalah sesuatu hal yang hari ini kita bisa rencanakan, besok bisa berubah.
Tetapi karena semangat kita membangun koalisi Indonesia Bersatu ini.
Dasarkan pada semangat gagasan dan pada semangat di mana kita memiliki pemahaman yang sama.
Terhadap apa yang perlu dilakukan saat ini untuk mengawal pemerintahan sampai 2024.
Bagaimana kita kemudian menghadirkan sosok pemimpin terbaik tahun 2024.
Saya kira ini sebuah fondasi yang kokoh yang sudah kita ciptakan.
Yang usianya tadi Mas Umam bilang baru berusia 48 jam.
Tetapi mudah-mudahan bisa berlangsung jauh lebih lama dari itu, jauh melewati, melampaui.
Pemilu dan Pilpres 2024 dan insya Allah akan hadir teman-teman yang lain.
Untuk ikut bergabung dalam koalisi Indonesia Bersatu ini.
Baiklah, kita akan tunggu sama-sama bagaimana hasil konkret dari Koalisi Indonesia Bersatu.
Termasuk juga calon presiden dan wakil presiden yang akan diusung di 2024.
Mas Edi Suparno, Sekjen PAN, dan Mas Choirul Umam, Direktur Eksekutif Indo Strategik.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam dan salam sehat selalu.